Prasetyo Adi menyebut banjir di wilayah Pantura hingga Demak jadi biang kerok meroketnya harga bawang merah.
Namun Arief memastikan harga bawang merah akan kembali stabil dalam waktu 30 sampai 40 hari ke depan.
Arief bilang pemerintah sudah melakukan intervensi untuk menstabilkan harga bawang merah.
Salah satunya dengan menyalurkan stok bawang merah dari sentra produksi yang kapasitasnya melimpah.
Bank Indonesia juga terus mengamati berbagai risiko kenaikan harga pangan, terutama komoditas bawang merah dan bawang putih.
Beberapa strategi akan dilakukan, mulai dari strategi jangka pendek mensupport operasi pasar murah.
Dan jangka panjang, Bank Indonesia akan mendorong peningkatan produksi.
Dan efisiensi rantai pasok.
Negara pemasok Tiongkok, harga itu meningkat, harga bawang putihnya. Oleh karena itu inilah yang nanti yang terpenting dari kita berkoordinasi dengan pemerintah pusat maupun Pemda untuk mengantisipasi kenaikan ini.
Tentunya salah satu caranya adalah mempercepat realisasi impor. Nah.